Menjadi anggota dewan tak hanya bergengsi, namun banyak kesempatan yang kemudian terbuka.
Namun ongkos politik yang begitu mahal membuat setidaknya 254 anggota DPR RI terciduk KPK.
Karena kasus korupsi dan suap, setidaknya hingga 2000.
Mengawali tahun 2020, calon legislatif Dapil 1 Sumatera Selatan Harun Masiku.
Nyatanya juga ditetapkan KPK sebagai tersangka dalam kasus serupa.
Yakni kasus korupsi dan dugaan pemberian suap.
Harun Masiku diduga memberikan uang suap senilai 900 juta rupiah kepada Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Pemberian uang ini dilakukan Harun untuk membuat dirinya masuk sebagai anggota DPR.
Pengganti antar waktu menggantikan Nazarudin Kemas yang meninggal dunia pada Maret 2019.
Harun Masiku bukan orang baru dalam dunia perpolitikan di Indonesia.
Sebelumnya Harun bergabung dalam Partai Demokrat dan sempat menjadi calon legislatif di wilayah Sulawesi Selatan.
Namun juga kandas.
Daerah pilihan 1 Sumatera Selatan di mana Harun bertarung meliputi Palembang, Musi Banyuasin, Banyuasin, Musirawas, dan juga wilayah Lubuk Linggau.
Berbagai proyek sumber daya alam dan juga energi nyatanya telah diupayakan dibangun di Sumatera Selatan semenjak beberapa tahun lalu.
Di antaranya adalah pembangunan CPO IPO yang kemudian akan dilakukan di kawasan Musi Banyuasin yang masuk dalam daerah pilihan 1 Sumatera Selatan.
Tempat Harun Masiku bertarung memperebutkan kursi DPR RI.
Dalam Dapil 1 Sumatera Selatan, PDIP mendapatkan peringkat keempat perolehan suara dengan 543.675 suara.
Dengan 8 orang calon legislatif.
Di mana saat itu Nazarudin Kiemas menduduki peringkat pertama.
Perolehan suara disusul dengan Rizky Aprilia dan Harun Masiku justru berada dalam urutan
Nasrudin Kemas merupakan anggota DPR RI yang ternyata ditempatkan oleh fraksinya di Komisi 7 yang juga membidangi bidang energi dan sumber daya alam.
Setelah Nazarudin Kiemas meninggal dunia, maka KPU harus menentukan siapa yang kemudian duduk menggantikan Nazarudin Kiemas.
Nyatanya KPU menetapkan Rizky Aprilia dan bukannya Harun Masiku.
Terkait dengan upaya Harun Masiku untuk menjadi anggota
DPR RI pengganti antar waktu Dapil 1 Sumatera Selatan, PDIP melalui Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto membantah bahwa pihaknya telah mengupayakan Harun Masiku untuk menjadi PAW.
Menggantikan Nazarudin Kemas yang meninggal dunia.
Namun jauh dari itu, nampaknya besarnya potensi dari suatu daerah terkait dengan energi dan juga sumber daya alam seperti di Sumatera Selatan menjadi salah satu faktor penentu partai politik menempatkan orang-orang tertentu.
Untuk berada di daerah pemilihan tersebut.
Maria Sarjana, Windri Hawadis, Jakarta.